Dan selanjutnya sekarang kita akan segera untuk menuju ke konferensi pers selanjutnya ke Polda Metro Jaya.
Untuk mengikuti jalannya konferensi pers terkait temuan terbaru kasus penyerangan penyidik KPK Novel Baswedan.
Berkaitan dengan apa yang telah disampaikan oleh Bapak Kabareskrim.
Berkaitan dengan bahwa penyidik telah mengamankan dua orang yang diduga pelaku penyiraman terhadap saudara Novel Baswedan.
Ya, tentunya setelah kita melalui proses penyelidikan yang panjang ya.
Dan kemudian juga baik itu penyelidikan-penyidikan ya.
Dan penyidik sudah melakukan olah TKP ya, olah TKP atau prarekon sekitar 7 kali ya, prarekon.
Kemudian juga telah memeriksa beberapa saksi yang sekitar 7.
73 saksi sudah kita lakukan pemeriksaan.
Kemudian juga dari institusi kepolisian membentuk tim teknis.
Kemudian juga membentuk tim pakar ya, dan kita bentuk semuanya.
Dan kemudian kita juga ada kerjasama ya, kerjasama dari berbagai instansi.
Seperti laboratorium forensik, Inafis, dan sebagainya.
Dan kemudian bahwa dari hasil investigasi.
Dan kemudian juga dari informasi intelijen.
Sehingga kita tadi malam sudah kita mengamankan ya.
Mengamankan yang diduga pelaku.
Yang tadi sudah disebutkan oleh Pak Kabareskrim dengan inisial RB dan RM.
Yang kita amankan, kemudian kita bawa ke Polda Metro Jaya.
Dan tentunya sampai di Polda Metro Jaya.
Dan kedua yang diduga pelaku ini.
Dan mulai tadi pagi.
Mulai tadi pagi sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Dan kemudian tadi siang.
Dilakukan pemeriksaan sebagai tersangka.
Dan ada pendampingan hukum ya.
Dari Bidkum Mabes Polri, Divisi Hukum Mabes Polri.
Dan tentunya teman-teman bersabar.
Ini kita kan sedang pemeriksaan awal.
Sehingga berkaitan dengan ini.
Hasil dari para pemeriksaan belum.
Belum bisa kita sampaikan.
Karena masih dalam.
Dalam pemeriksaan ya.
Pihak yang lain-lain nanti akan kita tunggu setelah pemeriksaan selesai.
Diamankan, dibawa ke Polda Metro Jaya.
Itu jelas ya, bahasa saya jelas ya.
Diamankan di situ.
Di Jalan Cimanggis ya, Jalan Cimanggis Bogor, Depok itu.
Itu ya, nanti kita cek dulu ya.
Dengerin ya, sedang diperiksa.
Dengerin dulu ya, jangan diperiksa.
Nanti setelah selesai.
Pemeriksaan baru kita sampaikan ya.
Pemeriksaannya belum selesai udah motif ya.
Nantilah kalau sudah selesai pemeriksaan baru kita mengetahui semuanya.
Itu ya, nah, di situ. Oke.
Sabar dulu ya, saya kira itu aja.
Ya, anggota Polri yang kita amankan sedang kita apa?
Jadi nanti setelah semuanya jelas.
Saya aja membaca, lihat BAP juga belum ya.
Jadi kan kita belum bisa menyampaikan ya.
Jadi masih dalam apa?
Tunggu aja sabar ya gitu.
Yang terpenting bahwa kita sudah mengamankan. Oke?
Sama, nanti setelah selesai pemeriksaan baru akan kita sampaikan ya. Oke.
Oke, makasih ya. Selamat sore.
Ya, demikian tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Karopenmas Divisi Humas Mabes Polri.
Brigjen Argo Yuwono terkait dengan perkembangan penyidikan terhadap kasus Novel Baswedan.
Tadi Argo Yono menyatakan bahwa sejauh ini sudah ada dua anggota Polri yang diperiksa.
Dan sedang dimintai keterangannya terkait dengan kasus yang terjadi pada Novel Baswedan.
Dan nantinya Polri akan segera menyampaikan perkembangan terbaru terkait dengan kasus ini.